Setelah pertumbuhan e-commerce mencapai titik jenuh.
Sektor financial technology atau yang sering disebut dengan istilah fintech.
Diramalkan akan naik daun di tahun 2018 ini.
Seperti apa? Kita simak laporannya.
Fintech adalah gabungan dari kata financial dan technology.
Biasanya merujuk pada inovasi teknologi yang mampu menawarkan kemudahan.
Bagi industri finansial.
Startup penyedia jasa finansial diperkirakan akan semakin berkembang tahun ini di Indonesia.
Hal itu dilandasi oleh beberapa faktor.
Pertama, dari data OJK pada tahun 2016 menyebutkan.
Kebutuhan pembiayaan nasional mencapai Rp1.600 triliun.
Sementara baru sekitar 600 triliun rupiah yang mampu ditangani oleh lembaga perbankan konvensional.
Kedua, penetrasi kartu kredit masih rendah dan semakin banyak investor asing menyerbu ke Indonesia.
Data dari Tech in Asia menyebutkan sepanjang tahun 2017.
Mendapatkan pendanaan terbesar kedua setelah e-commerce dengan nilai 18 juta dolar Amerika.
Yang buat saya yang paling gede adalah di digital payment.
Digital payment termasuklah e-wallet, karena itu basis ya, basis dari transaksi ekonomi.
Transaksi finansial yang kita lakukan sehari-hari.
Jadi akan ada makin banyak. Nah,
Dan itu dibutuhkan oleh Indonesia.
Bagaimana fondasi dari digital payment itu harus bagus.
Akhirnya bisa melandasi.
Banyak teknologi fintech lainnya.
Kalau kita pada saat kita percaya dengan peer to peer lending.
Itu kan semua harus dilandasi oleh fondasi digital payment yang kuat.
Meski diproyeksikan akan berkembang,
Pertumbuhan startup fintech di Indonesia tetap menghadapi sejumlah tantangan.
Di antaranya edukasi masyarakat yang masih rendah dan terbatas di kota besar.
Selain itu, belum ada sistem kredit scoring online.
Untuk dasar pemberian pinjaman.
Regulasi dari pemerintah juga dipandang masih kurang.
Sepanjang 2017, Bank Indonesia masih sibuk menyusun aturan mengenai sistem pembayaran.
Sedangkan OJK saat ini sedang menyusun draft regulasi mengenai peer-to-peer lending.
Target kita sebetulnya kalau bisa kita ada draftnya di akhir tahun ini.
Sudah ada draft peraturannya.
Tetapi kembali, kalau kita buat draft peraturan kan tentu inginnya itu komprehensif.
Jadi kalau kita lihat dari perkembangannya di akhir tahun ini.

Isu-isu yang memang perlu diadres secara lebih detail.
Mungkin saja bisa waktunya mungkin bergerak ke Maret 2018 atau dan seterusnya.
Fintech hadir untuk menjangkau golongan yang masih belum mendapatkan layanan perbankan.
Melalui kemudahan akses keuangan.
Diharapkan dapat meningkatkan perekonomian dan kesejahteraan masyarakat.